Jumatan kali ini adalah Jumatan perdana di kota Surabaya setelah berstatus PPKM level 1.
Per 18 Oktober kemarin berdasarkan hasil asesmen Kementerian Dalam Negeri yang
Tertuang dalam Inmendagri nomor 53 tahun 2021. Terdapat penyesuaian salat Jumatan dalam status
Baru ini. Masjid Nasional Al-Akbar Surabaya misalnya, untuk saf atau jarak sholat antar jemaah.
Sebelum level 1, jarak antar jemaah adalah 2 meter, sekarang diperpendek menjadi 1 meter.
Sementara untuk protokol kesehatan yang lain tetap dijalankan seperti pemeriksaan suhu.
Wajib cuci tangan sebelum masuk dan tentunya wajib memakai masker. Selain itu, ciri khas
Protokol kesehatan lainnya di masjid terbesar nomor 2 se-Indonesia sesudah Masjid Istiqlal.
Jakarta ini adalah disediakan kantong untuk tempat alas kaki. Tujuannya agar
Tidak terjadi kerumunan saat pengambilan alas kaki sesudah sholat.
Orang sholat di Al-Akbar itu kan tamu kan. Mereka kita sambut, kita berikan tas untuk tempatnya.
Sandal, kemudian masuk kita pandu, ada juga 40 relawan atau pengatur shaf yang tugasnya mengantarkan.
Jamaah mempersilahkan, monggo sholatnya di sini, sehingga tidak ada shaf yang kosong.
model untuk menyambut jamaah dengan jamaah yang kosong dan jamaah yang kosong dan jamaah yang kosong
Dengan baik ini memang menjadi ciri khas kami dan membuat jamaah bagi yang belum pernah ke Al-Akbar.
Mereka jadi nyaman karena disambut kan, pengatur shopnya juga rapi, kemudian petugas kesehatan.
Juga rapi, petugas kebersihan juga standby. Ketika ada sampah, ada air tumpah misalnya, kita langsung dibersihkan.
Atas pengaturan ini, jemaah masjid mengapresiasi. Alhamdulillah sih, maksudnya kita bisa melaksanakan.
Kan Jumatan ya, yang sebelum-sebelumnya di rumah gitu.
Dan di sini tuh benar-benar protokolnya dijaga banget dari sisi kita bisa masuk aja.
Kita lihat kita megang sendalnya khusus gitu kan.
Nanti di dalam juga biasanya safnya diatur sama dia dan kita jaga jarak sih yang pasti.
Dengan pengaturan ini, masjid berkapasitas dalam ruangan 30.000 jemaah.
Atau 40.000 jemaah dengan teras samping masjid dan 60.000 jemaah.
Bila menggunakan halaman luar ruangan untuk sholat Jumat kali ini bisa menampung 5.000 jemaah.
Sebelum pandemi, jemaah Jumatan berkisar 10.000 jemaah.